Bingung memilih asuransi pendidikan yang baik dan aman bagi masa depan buah hati Anda?
Dan bagaimana pula mengelola dana yang dialokasikan untuk asuransi pendidikan?
Simak laporan selengkapnya berikut ini.
Salah satu tugas orang tua adalah mempersiapkan masa depan anak.
Sebagai tambahan bekal, orang tua dapat memilih asuransi pendidikan.
Atau bisa dalam bentuk tabungan pendidikan yang bisa digunakan untuk membiayai pendidikan.
Mulai dari taman kanak-kanak hingga perguruan tinggi.
Emi Ridawati misalnya, sebelum memiliki asuransi pendidikan bagi putri-putrinya,
Ia berusaha mengorek informasi terlebih dahulu dari kerabat atau sahabatnya.
Bahkan mencari penjelasan melalui internet tentang produk serta benefit yang diperoleh.
Dari provider asuransi pendidikan yang ada.
Tak hanya itu, ia memastikan harus mendapatkan keterangan sedetil-detilnya dari agen asuransi.
Sehingga tidak ada keraguan yang muncul.
Nah, untungnya saya sudah memilih asuransi yang ketika anak saya masuk TK, tanpa saya minta, tanpa saya harus datang ke perusahaan.
Asuransi tersebut.
Itu sudah langsung masuk rekening begitu. Jadi saya sangat senang dengan pernyataan seperti itu. Jadi kita tidak perlu yang seperti orang bilang yang harus kita pergi terus menanyakan.
Perencana keuangan Daniel Alexander Gosana menganjurkan agar masyarakat
Mendahulukan asuransi pendidikan ketimbang tabungan pendidikan.
Menurutnya asuransi pendidikan masuk ke dalam manajemen risiko keuangan.
Yang sifatnya jangka panjang dibanding tabungan pendidikan.
Oke, kalau dari perhitungannya sebenarnya kita sebagai orang tua mungkin beda-beda.
Maksudnya beda-beda apa?
Beda-beda dalam hal, oh anak kita mau kita kuliahin ke mana nih?
Tapi kalau misalnya nggak beda-beda, ya udah, bukan nggak beda-beda.
Nggak tahu nih anak kita mau kita kuliahin ke mana gitu kan.
Kita ambil aja sekarang iseng main atau browsing gitu ya.
Oh, ambil deh fakultas ekonomi atau fakultas apa, teknik, kedokteran, apa pun.
Nah, yang kita cita-citakan misalnya, yang kita mau dulu kan saat ini.
Anak kita mungkin baru 1 tahun.
Dia nggak tahu mau jadi apa gitu kan.
Ya, kita browsing aja di fakultas yang kita mau.
Oh, sekarang harganya berapa?
Nah, simpelnya ini hitungan gampangnya sebenarnya.
Dalam 4 tahun itu naik 2 kali lipat gitu aja.
Tapi kalau mau lebih akurat, kita pakai ada rumus namanya future value.
Future value itu rumusnya adalah present value atau harga sekarang.
Itu dikali dengan 1 ditambah inflasi dipangkat.
Lama lagi?
Nah, nanti kita dapat tuh, dapat angka sekian M, sekian ratus juta.
Nah, itu yang angkanya ya.
Direktur Eksekutif Asosiasi Asuransi Jiwa Indonesia Togar Pasaribu mengatakan,
Masyarakat harus cermat memilih asuransi termasuk asuransi pendidikan.
Menurut Pasaribu, pilihlah perusahaan asuransi yang resmi terdaftar.
Di Otoritas Jasa Keuangan Republik Indonesia.
Juga menjadi anggota Asosiasi Asuransi.
Jiwa Indonesia.
Selain itu, carilah provider asuransi yang kantor perwakilannya tidak terlalu jauh.
Dari tempat berdomisili.
Agar sewaktu-waktu bisa dengan mudah berkonsultasi dengan agen atau petugas asuransi.
Nah, yang ketiga Pak, RBC Pak.
Risk based C-nya saya lupa, tapi ini kayak CAR-nya perbankan.
Jadi ini tingkat solvensi atau kesehatan perusahaan asuransi jiwa.
Itu 120%.
Jadi kalau dia di bawah 100%, artinya terjadi something wrong with the company.
Dia harus di atas 120%, kisarannya 120 sampai 250%.
Itu bisa dianggap perusahaan yang sehat.
Ada sih yang sampai ribuan persen.
Ada, Pak, tapi hati-hati.
Biasanya ini perusahaan baru, Pak.
Karena memang belum banyak kegiatan, belum banyak aktivitas ya.
Dan menurut saya.
Kalau lebih dari 250% itu penggunaan dana perusahaan itu nggak optimal.
Jadi banyak nganggur, dana nganggur.
Dan hanya idle gitu.
Asosiasi Asuransi Jiwa Indonesia menyarankan kepada calon peserta asuransi jiwa.
Atau asuransi pendidikan.
Agar menyisihkan 20% dari jumlah income atau gaji.
Untuk proteksi pendidikan anak.
Hal ini tak bersifat mutlak.
Tapi bisa disesuaikan dengan cash flow atau pengeluaran bulanan.
kesadaran memiliki asuransi dari masyarakat
Kesadaran memiliki asuransi dari masyarakat.
Saat ini terbilang cukup rendah.
Berdasarkan data dari Asosiasi Asuransi Jiwa Indonesia,
Dari total 260 juta jiwa penduduk Indonesia.
Pada kuartal pertama 2019,
Baru 17,39 juta orang yang membeli produk asuransi secara perorangan.
Termasuk asuransi pendidikan.
Dan 35,57 juta orang yang membeli produk asuransi secara kelompok.
Termasuk instansi dan perusahaan.
Ingat, asuransi merupakan produk investasi jangka panjang.
Yang bermanfaat bukan hanya bagi diri sendiri,
Keluarga, dan orang terdekat.
Arman Helmi, Fadli Julian, Jakarta.